Sementara itu, Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan.
Menko Polhukam Mahfud MD menilai masyarakat anti korupsi maki.
Melaporkan dirinya ke Barreskrim Polri merupakan hal yang baik.
Sebelumnya pada Selasa siang, Maki mendatangi Barreskrim Polri.
Untuk membuat laporan dugaan pembocoran rahasia data transaksi.
Mencurigakan Rp349 triliun.
Rupiah. Bagus. Bayar Karena gimana, Pak? Terkait pembocoran. Terkait dengan pembocoran informasi yang nanti Prof datang berarti ke DPR, Prof.
Besok ya, Pak?
Wajib diundang DPR itu wajib.
Prof, yang soal Piala Dunia U20 koordinasi lintas instansi gimana, Prof? Waduh.